Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa CNN Indonesia?
Semoga Anda senantiasa sehat.
Dan selalu berada dalam lindungan Allah Subhanahu wa.
Alhamdulillah senang sekali.
Hari ini kembali menjumpai Anda.
Dalam program Gapai Kemuliaan.
Dan seperti biasa, saya tidak sendiri.
Assalamualaikum, apa kabar?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih kita sudah melanjutkan kembali.
Nah, hari ini tema yang akan kita bahas.
Dan bagi Anda pemirsa yang memiliki pertanyaan,
Tentu saja Anda bisa menyampaikannya.
Melalui email yang tertera.
Langsung saja kita bahas.
Bersama Kiai Faiz.
Kiai, kalau kita ingat beberapa waktu belakangan.
Atau banyak berita-berita yang.
Pembagian harta warisan.
Termasuk juga ada selebritas yang mengalami hal ini.
Tapi pada dasarnya.
Hukum waris itu seperti apa, Kiai?
Ini adalah pembukaan yang bagus.
Jadi memang hukum waris itu.
Itu karena memang ada permasalahan yang terjadi di tengah masyarakat.
Kalau kita mempelajari.
Satu ilmu dalam disiplin.
Tradisi keilmuan Islam.
Itu ada pelajaran namanya.
Mata kuliah Tareh Tasre.
Tarikh itu sejarah.
Tasyri' itu adalah syariat.
jadi sejarah diturunkan ke dalam hal hal yang lainnya
Kalau ayat Quran nanti ada namanya.
Kenapa ayat ini Allah turunkan?
Kalau ada hadis namanya asbabul wurud.
Kenapa hadis ini diucapkan dan disampaikan oleh Rasulullah?
Benar yang tadi disampaikan bahwa.
Ketika terjadi perselisihan.
Karena ini adalah sesuatu yang sangat.
Dicintai oleh semua orang yang namanya harta.
Siapa di antara kita yang tidak

Dan cinta harta.
Saya pikir semua dari kita pasti.
Sangat suka dengan yang namanya harta.
Sehingga harta ini.
Di samping juga menjadi sarana.
Untuk orang menggapai kemudahan dan kebahagiaan.
Tetapi harta ini juga bisa menjadi.
Pemecah belah di tengah-tengah.
Karena sengketa tentang waris.
Maka Allah turunkan hukum waris.
Oleh karena itu yang ingin saya sampaikan.
Yang pertama kali bahwa.
Hukum waris ini sebenarnya.
Kata para ulama.
Itu diterapkan ketika ada perselisihan.
Atau ada kemungkinan.
Hilangnya rasa ikhlas dan kebersamaan.
Di antara anggota keluarga.
Yang menjadi ahli waris.
Kalau sesama ahli waris.
Itu kemudian melakukan apa yang disebut.
Di dalam tradisi waris.
As-sulhu itu saling memahami.
Ya, punya.
Dalam persaudaraan misalnya.
Kemudian di antara anak-anaknya.
Atau semua ahli riwayat.
Harta peninggalan orang tua ini.
Kita bagi bersama saja ya.
Tidak usah lihat kakak.
Adik, laki dan perempuan.
Ikhlas. Kalau semuanya ikhlas.
Itu ya tidak apa-apa. Tidak perlu ada.
Tidak perlu ada.
Hukum waris yang kemudian sudah diatur.
Menjadi lapang dada.
Atau bahkan ada seorang ahli waris.
Karena dia merasa kaya.
Merasa cukup, sudah lah.
Saya sudah diberi nikmat oleh Allah.
Saya tidak mengambil bagian.
Untuk menutupi bagian adik perempuan.
Yang dalam Islam nanti akan kita bicarakan.
Itu bagiannya tidak sama dengan.
Atau adik laki-lakinya.
Itu yang namanya as-sulhu.
Itu baik sekali dilakukan.
Yang kedua, ada orang yang juga.
Membagi hartanya itu ketiga.
Orang tuanya masih hidup.
Nah, dibagi secara proporsional.
Tidak ada misalnya.
Tidak ada niatan.
Ingin lebih menyayangi yang satu.
Daripada yang lain.
Itu hukumnya menjadi sah.
Karena nanti dalam pembagian harta.
Hibah itu kan memberi ya.
Atau hadiah misalnya.
Itu boleh dilakukan oleh seorang ayah.
Di antara anak-anaknya.
Tetapi yang nanti.
Hadiah dan hibah ini bisa dibatalkan.
Kalau terjadi pada masa.
Di mana orang tua ini sudah sakit keras.
Yang secara medis.
Usianya tidak lagi panjang.
Kemudian dia berikan kepada salah satu.
Ahli warisnya dengan niatan.
Agar ahli waris yang satu.
Ini maka hukumnya tidak boleh.
Nah, yang seperti ini.
Kan tidak bisa kita.
Tentukan dan tidak bisa kita lihat.
Ada salah seorang di antara ahli waris.
Yang mengatakan saya tidak setuju dengan itu.
Maka barulah yang ketiga.
Masuk kepada aturan.
Hukum waris yang Allah.
Turunkan di dalam Al-Quran.
Nah, kalau aturan hukum waris itu.
Sendiri seperti apa?
Siapa saja sebetulnya yang berhak?
Mendapatkan warisan ini.
Ini kalau diceritakan sangat panjang.
Ini salah satu di antara.
Hukum yang Allah.
Turunkan itu secara detail.
Sholat itu tidak detail.
Kalian sholat seperti kalian melihat saya.
Maka nanti praktek sholat ini.
Cuma takbiratul ihram dengan salam.
Tapi bacaan doa iftitah.
Apakah Fatihah itu menjadi hukum?
Yang wajib dibaca rukun sholat.
Atau tidak.
Kunut subuh dan sebagainya.
Itu semua orang.
Punya pandangan yang berbeda.
Itu tidak dijelaskan secara detail.
Rukun yang utama dalam Islam.
Ibadah yang sangat utama.
Itu perbedaannya cukup tajam.
Sholat apa saja terjadi perbedaan.
Untuk hukum waris.
Itu Allah turunkan secara detail.
Kalau ingin gambaran secara mudahnya.
Ahli waris itu di dalam Islam.
Dibagi menjadi tiga.
Dua yang diatur.
Yang satu itu diperselisihkan oleh ulama.
Yang pertama adalah yang disebut.
Itu ditentukan dengan presentasi tertentu.
2/3, kemudian.
Ini rata-rata ahli waris perempuan.
Dan bapak dan kakek.
Pada kondisi tertentu.
Jadi kalau suami misalnya.
Itu ditentukan di dalam.
Dia memiliki bagian warisan.
Dari istrinya yang wafat.
Itu antara setengah.
Bergantung kepada kondisi.
Ahli waris lainnya dari istrinya.
Jadi kalau istrinya punya anak.
Ya punya anak itu bisa dua hal.
Anak dari suami yang sekarang.
Atau anak dari suami yang sebelumnya.
Kalau dia punya anak.
Anak yang mewarisi.
Maka suami itu bagiannya.
Tapi kalau istrinya tidak meninggalkan.
Anak sama sekali baik.
Anak dari suaminya.
Yang dia tinggalkan.
Atau anak dari suami sebelumnya.
Maka si suami itu mendapat bagian separuh.
Ini yang punya kekuatan luar biasa.
Dalam hukum waris.
Tetapi dia mengambil sisa.
Sisa setelah tadi.
Orang-orang yang ditentukan bagiannya.
Nah, ini namanya asobah.
Asobah itu nanti.
Disebut yang paling kuat.
Yang pertama itu anak laki-laki.
Nah, ini kalau ada asobah.
Anak laki-laki ini akan mengambil bagian yang terbesar.
Gimana cara mengambil bagian yang terbesarnya?
Yang kondisi yang pertama.
Anak laki-laki ini memiliki saudara perempuan.
Adiknya atau kakak perempuannya.
Maka kakak atau adik perempuannya laki-laki tadi.
Itu sebetulnya punya bagian.
Mbak Eva.
Separuh dari harta waris.
Jadi anak perempuan satu.
Itu separuh dari warisan.
Akan jatuh ke tangan dia.
Dengan syarat tidak ada ahli waris lain.
Kalau jumlahnya dua orang.
Dua anak perempuan.
Maka dua anak perempuan ini mengambil 2/3.
Dari bagian seluruh harta.
Nah, tetapi kalau dia punya.
Saudara laki-laki namanya asobah.

nah maka dia digabungkan jadi satu
Menjadi satu kekuatan.
Nah, bagian inilah yang kemudian.
Jadi pembicaraan yang cukup seksi.
Karena yang laki-laki dapat dua bagian.
Yang perempuan dapat satu bagian.
Nah, itu dia yang kadang-kadang.
Sering menjadi asumsi adalah.
Islam ini kenapa?
Tapi kita akan bahas setelah jeda berikut ini.
Jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Dalam episode pembagian warisan.
Dan sebelum kita lanjutkan kembali.
Pembahasan kita bersama Kiai Haji Muhammad Faiz.
Kita akan saksikan terlebih dahulu ya.
Kiai, pertanyaan dari netizen.
Yang masuk berikut ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sebagaimana kita tahu.
Mendapatkan bagian harta warisan.
itu adalah warisan yang terbaik
Itu lebih banyak dibandingkan dengan perempuan.
Jika ada suatu kasus.
Dalam sebuah keluarga itu sepakat.
Bahwa pembagian harta warisannya itu dibagi rata.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Nah, ini dia nih pertanyaannya.
Ini pertanyaan yang selalu mengemuka.
Yang pertama tadi saya pikir sudah dijawab ya.
Ketika kita masuk ke acara ini.
Kalau memang disepakati oleh.
Itu menjadi boleh.
Meyakinkan bahwa kesepakatan itu.
Dibangun atas kerelaan.
Karena ini urusan harta.
Harta itu kalau kita memakan harta.
Orang lain. Baik dalam bentuk hutang piutang.
Jual beli yang.
Dipenuhi dengan tipu daya misalnya.
Atau mengambil hak waris orang lain.
Itu urusannya panjang.
Panjang sampai di akhirat kan.
Oleh karena itu, kalau mau.
Satu keluarga itu menyepakati itu.
Dulu guru saya.
Di tempat yang sama.
Dan oleh semua ahli waris.
Karena boleh jadi ada ahli waris.
Yang merasa tidak enak.
Tidak berani untuk menyampaikan hal itu.
Misalnya otoritas yang dimiliki oleh.
Misalnya kakak tertua.
Datangi adik-adiknya satu persatu.
Dalam suasana kekeluargaan.
Tanya, "Dek, ini bapak sudah nggak ada."
Secara Islam aturannya kan.
Tapi supaya kita rakat dalam keluarga.
Kalau kita bagi sajalah.
Yang sama, ini dengan hati yang lapang.
Ketiga misalnya adiknya dengan senyum ya.
Bahasa tubuhnya menunjukkan.
Tapi kalau ada diam panjang.
Apalagi istrinya kemudian.
Yang iparnya merengut.
Sebaiknya dikembalikan kepada hukum waris yang ada.
Dibagi secara waris nih.
Maka saya punya bagian yang lebih dari.
Saudara perempuan saya.
Setelah saya terima.
Kemudian saya berikan itu kepada.
Saudara perempuan saya.
Itu nggak ada persoalan.
Karena sudah ditransaksikan.
Itu pertanyaan yang pertama.
Yang kedua ini yang menarik.
Pandangan bahwa Islam itu tidak berpihak.
Iya. Bahkan tadi pertanyaan juga langsung.
Padahal kita di acara ini.
Pernah membahas tentang kemuliaan wanita.
Ibu yang disebut tiga kali.
Bapak yang disebut sekali.
Bahwa dalam banyak konsep itu.
Islam tidak pernah membedakan.
Masuk surga itu tidak dibedakan loh.
Laki dengan perempuan.
Nilai amal soleh itu.
Tidak kemudian dibedakan saya Faiz.
Sebagai laki-laki, Eva sebagai perempuan, enggak.
Siapa orang yang beramal soleh.
Mau laki, mau perempuan.
Dia lakukan itu semua dalam keadaan keimanan.
Semuanya berhak untuk mendapatkan.
Surga yang sama.
Bahkan idiom agama.
Selalu kita dengar surga itu.
Di bawah telapak kaki ibu.
Belum pernah ada orang yang mengatakan.
Surga itu di bawah telapak kaki bapak.
Itu kita harus pahami dulu.
Dalam konsep misalnya rumah tangga.
Saya memiliki istri.
Dan Eva punya suami.
Kenapa di dalam rumah tangga?
Itu harus ada pemimpin.
Itu bukan persoalan dalam rumah tangga saja.
Apa pun itu harus ada.
Kalau tidak ada yang memimpin.
Maka tidak akan bisa berjalan dengan baik.
Kita kalau ikut paket ke luar negeri.
Misalnya, itu kan ada pemimpinnya.
Tour leaders yang akan memimpin.
Kan kita bisa jadi.
Setelah dari sini ke mana lagi ya?
Kita makan dulu apa langsung?
Tapi nanti tour leader akan mengatakan.
Kita makan dulu.
Maka semua taat dan semua akan berjalan dengan baik.
Bahkan transportasi saja.
Ada yang memimpin, ada supirnya.
Karena itu dilihat di situ.
Dari berbagai macam.
Dan berbagai sisi.
Bisa jadi lebih siap.
Dari segala aspek.
Kalau kita mau terbuka.
Berbicara dengan akal sehat.
Dan logika kemanusiaan.
Maka di sini suami yang dijadikan pemimpin.
Tetapi ayat Qurannya bilang begini.
Saya menjadi pakaian.
Dan istri saya akan menjadi baju pakaian.
Pakaian itu fungsinya apa?
Gak mungkin berani keluar rumah.
Kecuali dia berpakaian.
Maka fungsi pakaian itu menutupi.
Sesuatu yang tidak mungkin.
Diperlihatkan kepada orang lain.
Yang tidak mungkin dilakukan.
Maka di sini fungsinya kan saling menutupi.
Ada kekurangan seorang laki-laki.
Yang disempurnakan oleh keistimewaan.
Yang Allah berikan kepada perempuan.
Dan ada kekurangan yang dimiliki oleh perempuan.
Yang akan disempurnakan.
Oleh keistimewaan yang Allah berikan kepada laki-laki.
Sehingga hidupnya saling bergantung.
Tidak kemudian saya nggak butuh sama perempuan.
Dan perempuan merasa tidak butuh sama laki-laki.
Di situ tidak akan ada keindahan.
Semua sifat di dunia ini.
Yang indah itu hanya milik Allah secara mutlak.
Tapi keindahan apa pun.
Itu nantinya tergantung nempel pada siapa.
Misalnya gagah perkasa.
Sifat yang bagus.
Kalau nempel pada laki.
saya tidak akan berpakaian
saya tidak akan berpakaian
Saya tidak pernah membayangkan.
Bagaimana seandainya saya punya istri yang gagah perkasa.
Tidak pernah membayangkan.
Dan tidak akan pernah mau.
Punya suami yang lemah gemulai.
Artinya seorang istri itu.
Berharap suaminya lebih kuat.
Dia bisa bersandar.
Jangan sampai ada satu peristiwa di rumah sakit.
Istrinya sudah lemes.
Tiba-tiba suaminya nangis terlebih dahulu.
Jadi pada dasarnya.
Kalau dalam hukum waris.
Karena memang laki-laki dianggap.
Kalau dalam hukum waris.
Nanti itu harus ada yang diluruskan persepsi.
Laki-laki mendapat lebih banyak.
Padahal itu hanya pada kasus tertentu.
Seorang laki-laki bagiannya lebih banyak.
Dari seorang perempuan.
Nanti ada banyak kasus lain.
Yang laki itu mengambil bagian yang sama.
Atau bahkan perempuan itu.
Lebih banyak mengambil.
Oke, jadi tergantung situasi dan kondisinya ya Kiai ya.
Nah, pertanyaan berikutnya adalah.
Apakah ada waktu?
Untuk menyampaikan harta waris ini.
Tapi kita akan bahas sesaat lagi.
Gapai Kemuliaan akan kembali setelah jeda berikut. Ya, terima
Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode pembagian.
Kita lanjutkan kembali.
Jadi apakah kemudian ada batas waktu?
Harta waris ini harus ditunaikan.
Saya ingin gunakan kesempatan.
Untuk lebih menjelaskan.
Persoalan laki-laki dengan perempuan tadi.
Hukum waris itu.
Besar dan kecilnya bagian itu.
Dibangun dengan dua prinsip.
Kedekatan dengan almarhum.
Dan almarhumah, mana yang lebih dekat?
Ketiga ada anak dengan cucu.
Kan lebih dekat anak.
Antara anak dengan kakeknya.
Artinya bapaknya dia dengan anaknya dia.
Kan tentu anak lebih besar.
Ini karena anak lebih dekat kepada.
Yang kedua adalah.
Waktu kemungkinan hidup secara zohir.
Bapak ini artinya bapaknya yang almarhum.
Anak itu menjadi cucu dari bapak tadi.
Maka bagian si cucu pasti lebih besar kan.
Nah, itu adalah standar utamanya.
Kemudian laki-laki itu mendapatkan bagian yang lebih besar dari perempuan.
Itu hanya dalam beberapa keadaan.
Di mana mereka sederajat.
Anak laki-laki dengan anak perempuan.
Cucu laki-laki dari anak laki-laki.
Dengan cucu perempuan dari anak laki-laki.
Kemudian saudara laki-laki.
Dengan saudara perempuan yang sekandung.
Kemudian saudara perempuan sebapak.
Dengan saudara perempuan.
Maaf, saudara perempuan sebapak.
Dengan saudara laki-laki sebapak.
Nah, itu yang akan mengambil bagian lebih banyak.
Bapaknya si almarhum.
Itu akan mengambil bagian lebih banyak dari ibunya.
Tapi ada syarat tertentu.
Misalnya ada seorang meninggal.
Almarhum ini meninggalkan bapak dengan ibunya.
Kemudian dia juga meninggalkan anak.
Misalnya anak laki dan perempuan.
Maka secara teori fikihnya.
Bapak dengan ibu itu bagiannya sama.
Kapan bagian itu berubah?
Kalau tidak ada anak dari orang yang meninggal.
Hanya meninggalkan misalnya suami.
Maka nanti bagian bapak itu lebih besar.
Daripada bagian ibu.
Ini sebetulnya yang dikatakan bagian laki-laki.
Lebih besar dari perempuan.
Ada bagian perempuan yang lebih besar dari laki-laki.
Ada ahli waris anak perempuannya itu tiga.
Anak perempuannya tiga.
Atau katakan anak perempuannya satu.
Kemudian ada paman laki-lakinya.
Anak perempuannya separuh.
Ibunya ngambil pasti seperenam.
Sisanya buat pamannya.
Kan berarti anak perempuan ini besar lebih besar.
ya paling besar
ya paling besar daripada pamannya
Nah, itu yang harus kita luruskan terlebih dahulu.
Menjawab pertanyaan yang tadi itu.
Kapan yang terbaik?
Yang terbaik itu adalah.
Masih dalam keadaan sehat.
Dalam keadaan hidup.
Yang terbaik adalah begitu meninggal.
Tentu tidak semata-mata begitu meninggal ya.
Mungkin selesai proses penguburan.
Ya, 10 hari setelahnya.
Ketiga, semuanya itu masih selevel.
saudara kandung itu masih se level
Kandung semuanya misalnya.
Itu dibagi haknya.
Itu tidak harus kemudian diserah terimakan.
Misalnya ini ada sawah lebar.
Katakan 100 hektar.
Ahli warisnya kakak beradik.
Dua orang laki-laki.
Dijelasin bahwa bagianmu separuh.
Separuhnya itu yang mana?
Oh, yang di sana.
Yang di Cianjur punya kakak.
Yang di Bogor punya adik.
Karena kalau ditunda-tunda.
Bisa jadi nanti ahli warisnya ada yang meninggalkan.
Ketika meninggal kan jatuh kepada ahli waris selanjutnya.
Perasaan kakak dengan adik.
Antara paman dengan keponakan.
Karena itu biasanya terjadi persengketaan.
Karena hak warisnya itu baru dibagi.
Setelah generasi pertama.
Yang berhak menerima waris itu bahkan sudah tidak ada.
Jadi sudah dibagi.
Yang statusnya sudah sepupuan kan ini.
Nah, ini yang kemudian biasanya.
Menjadi persengketaan di pengadilan agama.
Jadi bagusnya itu dibagi.
Yang membagi itu bisa jadi keluarga.
Bisa jadi tokoh yang dipandang, dihormati.
Dulu tradisi sebagian umat Islam itu.
Untuk membagi hukum waris ini.
Dijelaskan harta peninggalan almarhum ini.
Berapa semuanya ini dikumpulkan.
diikuti dan dikumpulkan kembali ke rumah lainnya
Kemudian ahli warisnya itu diklarifikasi semuanya.
Siapa-siapa yang memang masuk kepada kelompok ahli waris.
Dan siapa yang bukan bagian dari ahli waris.
Nanti itu dibagi.
Nah, pembagian itu kemudian ketika masih awal-awal.
Itu akan menyelamatkan banyak persoalan dari persengketaan.
Yang kemudian lahir.
Kalau dibagi setelah generasi pertama.
Yang berhak menerima itu biasanya sudah tidak ada.
Tapi apakah kemudian ada konsekuensi?
Apabila sudah diputuskan.
Tapi tidak ditunaikan.
Iya, dalam artian begini.
Ketika almarhum itu meninggal.
Maka harta itu kan sudah bukan punya dia.
Bagi yang meninggal itu tidak ada konsekuensi.
Dia kan hanya meninggalkan warisan.
Dia almarhum meninggalkan warisan.
Katakan misalnya harta nilainya.
Maka kemudian kalau ini tidak dibagi secara jelas.
Dan kemudian ada yang tidak ridho.

Kan di dalam harta ini ada bagian-bagian orang.
Kalau tadi 1 M dibagi tiga bersaudara misalnya.
Kan menjadi 330 juta sekian lah masing-masing haknya.
Kemudian kita kan nggak tahu.
Kalau tidak dibagi.
Bisa jadi ada yang mengambil lebih dari haknya di kemudian hari.
Bisa jadi ada ahli waris lain yang merasa kurang bagiannya.
Jadi memang sebaiknya semuanya itu dibagi.
Soal nanti dieksekusinya kapan itu nggak jadi soal.
Yang penting orang sudah tahu.

Bagian saya, bagian kakak, bagian adik, bagian ibu.
Mungkin ada bagian ahli waris yang lain.
Konsekuensinya lebih kepada sang ahli waris.
Dan juga potensi untuk terjadinya sengketa begitu ya Kiai.
Baiklah, tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Dan seperti biasa, sebagai penutup.
Kiai Haji Muhammad Faiz akan menyampaikan doa penutup.
Baik, mari kita berdoa kepada Allah.

Harta yang ada di tangan kita.
Harta yang menjadi bagian milik kita.
Itu benar-benar harta yang halalan toyibah.
Harta yang bersih dari hak orang lain.
Harta yang akan mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa.
Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Allahumma la tahrimna khaira ma indaka li syarri ma indana. Semoga Allah Subhanahu
Semoga Allah ijabah doa-doa kita.
Usai sudah perjumpaan kita hari ini.
Sampai jumpa di Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.